Akhir-akhir ini mungkin sebagian dari kita membeli sebuah gadget atau barang lainnya.
Berdasarkan review yang dibuat oleh para kreator konten di platform YouTube.
Teknik ini dalam dunia marketing dikenal dengan nama influencer marketing.
Namun tidak semua kreator konten otomatis bisa jadi seorang influencer.
Nah, berikut adalah beberapa hal yang harus dimiliki oleh para kreator konten.
Jika ingin mengembangkan bisnis menjadi influencer.
Dan informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com.
Dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Di mana orang menonton, di situlah iklan akan bermunculan.
Penetrasi internet melalui smartphone membuat dunia periklanan menjadi lebih digital.
Nah, saat ini sudah banyak sekali brand yang menggunakan metode marketing influencer.
Salah satunya adalah menggunakan jasa content creator untuk beriklan.
Berdasarkan hasil survei yang dikeluarkan oleh Google pada bulan Januari 2018.
Jumlah netizen yang menonton YouTube dan televisi sudah hampir seimbang.
Sebanyak 53% netizen melihat video di YouTube dan 57% netizen.
Sedangkan pada skala global, tak kurang dari 1,8 miliar orang mengunjungi platform berbagi video ini setiap bulan.
Melihat besarnya potensi sosial media, para pelaku industri kemudian mencoba bereksperimen dengan pemasaran berbasis influencer.
Menurut Anthony Reza, founder dari Getcraft, perusahaan rintisan yang bergerak di bidang industri kreatif,
Banyak brand yang menyukai influencer marketing karena lebih murah dan lebih terukur.
Responsnya seperti apa kan juga kemudian bisa diukur gitu ya dari misalnya engagementnya.
Apakah orang kemudian berkomentar, berpartisipasi dalam diskusinya gitu misalnya.
Atau kemudian mereka share lagi misalnya iklan atau konten tersebut gitu di media sosial mereka segala macam.
Jadi kan ada interaksinya kan. Jadi bisa kemudian dilihat gitu.
Sedangkan kalau misalnya media konvensional itu ada beberapa yang cukup sulit di track gitu ya.
Jadi menurut kita sih semakin mudah sebuah hal itu di track, spending akan kemudian beralih ke sana gitu sih.
YouTube tampaknya juga menyadari potensi dari para kreatornya.
Oleh karena itu, secara rutin setiap tahun YouTube mengadakan pelatihan untuk mengembangkan keterampilan dan pengetahuan para kreator.
Ditemui pada acara YouTube Pop-Up Space 2019 di Jakarta,
Direktur Pengembangan Kreator YouTube Global Chris Cram menekankan bahwa untuk dapat menjadi seorang influencer.
Setiap kreator konten harus memiliki originalitas dan konsistensi yang akan meningkatkan jumlah viewer sekaligus membangun brand image.
If you're a beauty creator and you're focusing on teens, right, then you're probably going to be more attractive and your marketing opportunities are going to come to brands that focus on selling.
maka anda mungkin akan lebih menarik dan peluang marketing anda akan menuju ke brand yang fokus pada menjual kecil
A brand yourself, and then you can use that to go out and secure marketing opportunities. Setelah mendapat
Pelatihan mengenai cara membangun brand image ataupun membaca data analitik, ternyata muncul masalah baru yang dirasakan.
Oleh para kreator, terutama bagi yang sudah memiliki banyak.
Viewer dan tawaran kerjasama. Masalah itu adalah bagaimana membagi waktu antara mengurus bisnis dan tetap fokus membuat konten yang berkualitas. Untuk masalah
Ini ada satu tips dari kreator senior di bidang otomotif, Fitra Eri.
Caranya merekrut manajer.
Kita butuh manajemen untuk mengatur jadwal kita semua, termasuk untuk dealing ke pihak ketiga.
Saya rasa nggak ada bedanya YouTuber yang besar dengan artis, itu tetap harus dengan manajemen.
Kalau mau dia benar-benar berkonsentrasi ke konten.
Kalau enggak, pikiran dan waktunya habis buat ngurusin yang sebenarnya tidak perlu dia urusin.
Perkembangan teknologi melalui
Internet dan YouTube telah mengubah cara hidup kita dan kali ini di bidang pariwara.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.